Rara kok bisa sama Kak Vero sih?
Di atas bumi ini.
Pada jiwa yang tenang.
Tak pernah ada duka.
Saat-saat remaja yang terindah.
Apa yang lucu sih?
Sorry Rin, gue gak bermaksud.
Lo nyanyi dan suara gitar lo itu gak nyambung.
Itu lo barusan secara nggak langsung tuh ngatain gue tuh suara gue jelek.
Jadi menurut lo, gue gak layak gitu videonya ditayangin di YouTube?
El udah pulang.
Ibu kok murung kayak gitu mukanya kenapa?
Enggak, Ibu gak ada apa-apa.
Ibu cuma agak sedikit capek.
Ya udah El coba masuk kam.
Kok gitar dari Om Roy belum dibalikin?
Om Roynya lagi keluar kota.
Jadi dia belum sempat ngambil gitarnya.
Mungkin pergi keluar kota cuma alasan Om Roy aja.
Dan mungkin sekarang Om Roy masih galau gara-gara gue minta jauhin ibu.
Mau mandi dulu ya, Bu ya.
Ibu kalau ada apa-apa cerita loh.
Iya, tenang aja.
Mandi ya, Bu.
Aduh, ya enggak sih.
Itu dia viewersnya nambah terus loh.
Tapi kan kita nggak harus maksain diri kita untuk buat video nyanyi juga kan.
Ya gue gak.
Lo mempermalukan diri lo sendiri di depan banyak orang.
Ya habis gue harus gimana lagi supaya ikutan tenar kayak Michelle?
Lo ada ide gak?
Sesuatu yang lagi di puncak itu.
Gampang banget dijatuhin.
Michelle kan lagi di puncak tuh.
Ya udah, kita jatuhin aja.
Jadi kita buat aja akun palsu.

Terus kita komen aja tuh di kolom komentarnya yang negatif-negatif tentang si Michelle.
Ya pasti orang akan baca kan komentar negatif itu dan pasti ilfeel banget sama Michelle.
Yaudah, sekarang lo langsung aja buruan bikin fake accountnya.
Tapi jujur sih suara lo bagus banget.
Siapa sih ini?
Emang apa, Bu?
El, sini deh lihat.
Di video kamu ini ada komen yang jelek.
Itu kan lagu kamu sendiri.
Tuh namanya akun hatersnya.
Kamu kenal gak sih?
Udahlah, gak usah dipikirin komen-komen kayak gini.
El juga gak peduli kok mereka mau ngomong apa, terserah mereka, bebas pendapat mereka.
El gak peduli.
Karena El yang.
Ibu tuh khawatir.
Ibu udah percaya sama El.
Hal-hal kayak gini tuh gak mungkin bikin mental El bergetar.
Udah tenang aja.
Al sekarang harus kerja ya, Bu, ya.
Udah telat soalnya.
Ya udah, tapi hati-hati.
Kamu nanti dibully lah.
Duluan ya, Bu.
Kamu gak mau lihat aku?
Jago juga Vero main biliar.
Kamu tuh ngapain sih di situ aja?
Kamu main dong sini.
Gue tuh bete.
Tahu dari tadi sendirian.
Kamu itu mesti cobain dulu, ini gak susah kok.
Tapi kan tetep aja gue tuh gak bisa, tau gak?
Tangan gue tuh kaku.
Iya, aku ajarin.
Aku dari tadi main sendiri lo bete.
Janji cuma sebentar.
Kamu suruh pelan-pelan.
Kayak gini tangannya.
Kak, gue udah di parkiran nih.
Bentar lagi sampai sana.
Akhirnya Davin datang ke sini juga.
Dan Davin harus lihat kemesraan gue sama Rara.
Sini sekali lagi ya.
Iya.

eh lo luar biasa
Ih, susah banget sih.
Kita coba satu kali lagi, lebih serius.
Lama banget sih Davin datangnya.
Rara kok bisa sama Kak Vero sih?